Umat Muslim pasti tidak asing dengan nama Gua Hira.
Gua yang menjadi saksi bisu turunnya wahyu Al-Quran pertama.
Menjadi destinasi wisata sejarah dan religi para jemaah haji maupun umroh.
Ya, mereka ini menyempatkan diri untuk mengunjungi Gua Hiro ini.
Meski lokasinya berada di puncak Jabal Nur yang memiliki medan cukup sulit.
Bagi umat Islam, nama Gua Hiro tentu sudah tidak asing.
Gua ini menjadi salah satu tempat favorit Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam.
Untuk menyendiri dan merenung.
Gua ini juga merupakan saksi bisu turunnya wahyu Al-Quran untuk pertama kali.
Turunnya kitab suci ini sekaligus menandai pengangkatan Nabi Muhammad.
Menjadi nabi terakhir bagi umat Islam.
Gua Hira berada di Jabal Nur, sebuah perbukitan yang terletak di kawasan Hejaz.
Sekitar 7 km dari Mekah, Arab Saudi.
Gua ini memiliki panjang 3,5 meter dengan lebar 1,5 meter.
Dengan kemiringan gua sekitar 60 derajat, cukup sulit untuk berjalan menuju gua.
Gua Hiro menghadap ke utara dengan pintu masuk menunjuk langsung ke arah Ka'bah.
Setiap hari, puluhan ribu orang datang silih berganti di gua ini.
Para pengunjung seolah ingin merasakan suasana ketika wahyu Al-Quran pertama kali turun ke Nabi Muhammad.
Namun, Anda harus bersabar untuk memasuki gua mungil ini.
Keadaannya juga cukup gelap karena hanya sedikit sinar matahari yang masuk ke gua.
Di malam hari, Anda akan disuguhi pemandangan kota Mekah dari ketinggian.
Bahkan, Anda juga bisa melihat Masjidil Haram tanpa terhalang gedung-gedung tinggi.